ketika ibu kandung aku
Itu ibu kandung aku atau bukan.
Karena selama ini kecurigaan aku nggak pernah terbukti.
Lagi pula selama ini, emang ibu yang udah merawat aku dan membesarkan aku.
Sekarang saatnya aku membalas semua itu.
Golongan darah ini berbeda.
Golongan darah ini O.
Sedangkan golongan darah pasien B.
Sampai akhirnya dia dipecat.
Dan akhirnya suami saya mati bunuh diri gara-gara dia.
Saya harus menghancurkan kamu.
Saya harus menghancurkan kamu.
ibu ibu awas
ibu ibu awas
siapa aja tolong
Ibu awas!
Mas.
Ibu! Tolong!
Tolong siapa aja.
Dokter Panji, tolong, tolong angkat.
hidup suatu gelap ini start can
Dok.
Darah secepatnya.
hanya iman ada
Baik, Dok.
Saya ada di mana ini?
Ibu ada di rumah sakit sekarang.
Kami sedang merawat ibu.
Ibu nggak boleh banyak gerak dulu ya.
Kondisi ibu masih lemah sekali sekarang.
Saya mau ketemu Aksan.
Maaf, Ibu nggak bisa bergerak ke mana-mana dulu untuk sekarang.
Kondisi ibu masih lemah, Ibu.
Saya mau ketemu sama Aksan.
Iya, Ibu. Ibu tunggu di sini sebentar.
Ibu tunggu di sini sebentar, Ibu tenang, Bu, ya.
Tolong selamatkan Budara ya Allah.
Dia.
Jangan sampai terjadi apa-apa sama Budara ya Allah.
Ibu kamu lagi ditanganin sama dokter Panji, San.
Kejadiannya kayak gimana sih? Kok bisa kecelakaan?
Kamu harus menderita.
Sebenarnya tadi.
Dok, gimana keadaan ibu saya, dok?
Sekarang dia mau bicara sama kamu.
Kamu masuk ke dalam, tapi jangan lama-lama.
Kondisinya masih belum stabil.
Ya Allah, Bu.
Kenapa bisa sampai kayak gini sih, Bu?
Ini semua karena Aida.
Dia yang udah celakain ibu.
Aida yang nyelakain.
Dia udah tega nyakitin ibu.
Nggak mungkin.
Nggak mungkin Aida.
Aida nggak mungkin tega ngelakuin ini sama ibu.
Aku tahu siapa Aida, Bu.
Ibu nggak sengaja tarik kalung itu dari leher dia.
Aida itu sama kayak Nena.
Kamu harus balas ya.
Kamu harus balas perbuatannya Aida.
Dan satu-satunya jalan untuk membalas.
Kamu harus deketin Aida lagi.
Karena itu satu-satunya jalan untuk menghancurkan Aida dan Nena.
Kamu harus membalas sakit hati ibu.
kamu keluar sebentar biar saya periksa dulu ya
Aksan, ibu kamu kehilangan banyak darah.
Dia butuh transfusi darah secepatnya sekarang.
Stok darah yang ada di rumah sakit ini yang cocok sama ibu kamu lagi habis.
Kalau gitu ambil darah saya aja, Dok.
Darah saya pasti cocok.
Apa darahku ini bisa menyelamatkan ibu?
Golongan darah aku O.
Ini golongan darah siapa yang B?
Jangan-jangan ini punya ibu.
Jadi golongan darah aku berbeda dengan ibu dan bapak.
Ibu udah bilang ke aku.
Pasti emang oh.
Sama seperti aku.
Aku harus percaya sama ibu.
Apalagi kondisi ibu lagi seperti ini.
Ini bukan saatnya aku mencurigai ibu.
Kalau itu ibu kandung aku atau bukan.
Karena selama ini kecurigaan aku nggak pernah terbukti.
Lagi pula selama ini, emang ibu yang udah merawat aku dan membesarkan aku.
Sekarang saatnya aku membalas semua itu.
Golongan darah ini berbeda. Golongan darah ini O. Sedangkan
Golongan darah pasien B. Oh, kenapa bisa
PMI. Barusan mereka kirim.
Golongan darah ini B.
Katanya untuk pasien yang bernama Dara.
Tadi anaknya memang transfusi darah.
Tapi golongan darahnya nggak cocok sama ibunya.
Yaudah deh, aku harus cepet-cepet kasih ini ke dokter Panji.
Selama ini aku udah curiga sama ibu.
Dan ternyata kecurigaan aku salah.
Ternyata aku anak ibu.
Karena darah yang mengalir.
Darah yang mengalir ke tubuh ibu itu darah aku, Bu.
Darah kita cocok.
Sampai jumpa.